Tidak hanya ada lebih dari 2.000 jurnalis, baik itu nasional maupun internasional, yang akan meliput seluruh rangkaian.
Dan saat ini saya berada di Media Center, tempat para peliput G20 dari lintas negara.
Nah, kira-kira apa saja ya fasilitas yang menunjang para peliput KTT G20 Bali?
Inilah ruang Mangupura Bali International Convention Center Badung, Bali. Lokasi jurnalis peliput rangkaian KTT G20.
Dilengkapi sekitar 400 komputer dan 192 akses LAN atau akses internet dengan kecepatan 5 GB dan 2,4 GB.
Now here I am at the media center. The facilities here are very good for.
Us. For example, we can.
Have the computer and the internet is very good for me to cover the.
News. And the media of House Indonesia always provide me some necessary documents for our job here.
Hanya media terintegrasi panitia resmi dari berbagai platform seperti televisi, digital hingga radio.
Yang dapat meliput baik side event dan main event KTT G20 Bali.
di media center ktt g dua puluh terdapat beberapa platform yang dapat meliput baik side event dan main event ktt g dua puluh bali

Dan di tengah media center ini terdapat layar yang cukup lebar yang menampilkan acara yang saat ini sedang berlangsung, termasuk nanti acara puncak KTT G20 15 dan 16 November di Apurva.
Yang dapat langsung dipantai oleh rekan jurnalis dari seluruh dunia dari berbagai sisi.
Selama KTT G20 Bali Summit, lokasi pertemuan para menteri dan kepala negara berada di tempat terbatas dengan keamanan super ketat.
Termasuk The Apurva Kempinski Nusa Dua Bali yang akan menjadi tempat pertemuan para kepala negara 15 dan 16 November.
The Apurva Kempinski hanya dapat diakses oleh tamu tertentu.
Meski demikian, seluruh rangkaian dapat diakses di Media Center KTT G20 Bali Summit. Российско-украинского конфликта. Но вот повторю, что Китай и Индия, да не только Китай и Индия, Саудовская Аравия, например, тоже, которая достаточно четко высказала свою позицию, в том числе и по позиции в ОПЕК. Terima kasih. Nah, selain beragam fasilitas yang menunjang pekerjaan para peliput KTT G20 Bali, terdapat juga cafe station yang dapat